Dia lagi ada rencana apa lagi?
Kamu tahu nggak?
Ini sih pasti seru.
Pasti berhasil.
Lagi nunggu seseorang ya?
Seseorangnya juga belum datang kan?
Iya nih Pak Amir.
Gimana kalau misalkan nebeng aja sama saya?
Saya anterin kok sampai tempat tujuan.
Enggak, Pak, enggak usah.
Nanti ngerepotin Bapak.
Justru kalau ibu menolak.
Saya malah jadi repot.
Ya udah deh, Pak.
Kebetulan si Arnold baru diservis.
Makin ngacir larinya, Bu.
Yang salah tuh Rio.
Dia yang bikin Dado sampai jatuh dari motor.
Iya, masa gue naik motor ditendang sama dia?
Udah jelas-jelas si gendut ini nggak bisa bawa motor.
Orang dia jatuh sendiri kok, Sensei.
Lo emang gak punya otak ya?
Siapa sih yang ngajarin lo?
Siapa yang ngajarin dia?
Gak, Bang.
Maksudnya bukan gitu.
Maksudnya bukan yang ngajarin karate.
ini bukan seperti yang kamu
Ini bukan.

Bagus ya? Aku nungguin lama-lama di.
Sana, aku telepon kamu.
Nggak aktif, terus.
Kamu gak mau dengerin aku?
Aku minta maaf. Enggak, aku udah capek.
Mulai hari ini kita putus.
Jangan gitu dong.
jangan jangan jangan
Jangan, jangan, jangan putus dong.
Aku
Cuman jadi jangan.
Amir, kita pergi sekarang.
Jangan dong, Devi.
lo gak ada nganteng cewek cewek lo
Jangan gini dong, Dev.
Amir, cepetan Pak Amir. Kamu oke.
Kamu boleh pergi.
Udah Sensei, sabar Sensei.
Sekarang dia pergi mau apa?
Guys, gue hubungi Tabah nih. Gue udah
Lo mau ke mana?
Ya mau pulang lah, mau ke mana lagi coba?
Ya sebenarnya sih gue pengen bareng sama lo.
Hari ini gue gak bisa, gue harus latihan.
Lo tuh ya kenapa sih?
Gak mau dengan kata-kata gue, kenapa lo masih pengen latihan?
Udahlah, gak usah ikut aja.
Jualan tarung bebas itu ngapain?
Untuk permohonan lo ini kayaknya gue gak bisa kabulin deh.
Gue emang harus benar-benar latihan dan gue juga harus ikut kejuaraan itu.
Keras kepala banget sih.
Lo tuh, aduh, gue tuh harus jelasin kayak gimana lagi ya sama lo.
Oh, jadi selama ini lu khawatir sama gue?
Kita semua temen-temen lo, bokap nyokap lo.
Aduh, ya tapi maaf ya, Ref ya.
Kayaknya gue tetap ikut deh.
Ih, kenapa sih susah banget dibilangin?
Terus kalau misalnya nanti lo bernasib sama kayak Haikal gimana?
Ih, susah bilanginnya.
Eh, Bu, salah motor, Bu.
Tanggung jawab ini.
Itu.
Angel, apa rencana lo selanjutnya?
Tapi kita nggak boleh biarin si Reva tahu kalau yang ngirim itu kita.
Karena kalau si Reva tahu, Reva nggak bakal percaya kan?
Makanya kita harus pakai cara yang lebih halus. Bener gak?
Tahu, dia lagi ada rencana apa lagi?
Kalian mau tau nggak apa yang bisa bikin Boy sama Reva hancur?
Majalah ini.
Ini sih pasti seru.
Setuju, pasti berhasil.

masa ini udah ya
masa ini udah ya